Agus sama Yayat udah nerima karyawan yang saya bawa semua.
Biar bisa jalan dua tim.
Buat markir di mana?
Bukan buat markir.
Tapi buat nagih iuran keamanan di kaki lima.
Tadi saya coba hubungin Bubun lagi.
Tapi belum bisa.
Jangan-jangan ada apa-apa sama Bubun.
Mungkin HP-nya rusak.
Saya kontak ke HP Yayat aja.
Hp saya rusak juga.
Kok bisa kompak?
Komandan dan wakil komandan memang harus kompak.
Kalau saya mau kontak gimana?
Saya yang cari kamu.
Caranya tahu saya ada di mana gimana?
Biar kamu aman dan gampang dicari.
Diem di rumah.
Kita nggak tahu saudara Bubun yang mana.
Sekarang kita cuma bisa berharap info dari Didu.
Yang sudah kita paksa berpihak pada kita.
Orang-orang yang mau ikut kerja ada di mana?
Ada di sebelah sana.
Saya suruh tunggu.
Halo, masih di teras?
Sini pindah ke ruang tamu.
Kalau udah di ruang tamu, kita disuguhin kopi.
Tadi air panasnya udah kurang panas.
Jadi saya panasin dulu biar benar-benar panas.
Soalnya kalau bikin kopi air panasnya nggak benar-benar panas.
Air panasnya benar-benar panas.
Beliau adalah komandan dan saya adalah wakil komandan. Kalian akan.
Bekerja di bawah komando dari komandan dan wakil komandan secara
Lagi sibuk nggak?
Hari ini nggak kerja?
Kok gak sibuk?
Lagi nggak ada mobil yang datang atau pergi dari parkiran.
Serius mau serius jadi tukang parkir?
Itu kerjaannya gak keren.
Uangnya agak banyak.
Tapi itu lebih bagus daripada saya nganggur seperti sekarang.
Saya juga serius.
Di rumah cuma numpang hidup.
Saya juga harus kerja lagi.
Harus markir lagi.
Kalau nggak kerja, nggak markir.
Mau makan dari mana?
Mau aku bawain?
Kalau kamu yang masak sendiri.
Kalau enggak, mending aku makan di warung aja.
Dibawain makanannya nanti, nunggu aku bisa masak.
Kasih aku satu hari buat belajar masak sama Ce Edo.

seharusnya jangan ke situation terogan
tapi gw libih packet tuh sama c sealing

Nemenin Nini jalan-jalan.
Memangnya Neng Sapira mau nikah kapan?
Katanya paling cepat nanti kalau udah lulus kuliah.
Kok emak nyari buat pendamping di acara nikahan Neng Sapira?
Sibuknya udah dari sekarang.
Cari pasangan yang sesuai itu susah, Ici.
Serius Neng mau belajar masak?
Dari dulu mama suruh belajar masak.
Sekarang tiba-tiba mau belajar.
Masak.
Memangnya kenapa kalau orang tiba-tiba berubah?
Selagi ke arah yang lebih baik.
Bukan nggak boleh.
Tapi perubahan Neng yang mendadak.
Kenapa Neng tiba-tiba mau belajar masak?
Bertahun-tahun sama mama disuruh masak, Neng gak mau.
Begitu Roy yang nyuruh langsung mau.
Kalau mama sekarang nggak setuju Neng mau belajar masak, ya udah.
Bukan gitu maksudnya.
Saya bingung, nggak tahu selera emak.
Selera emak mah gak susah.
Kalau nggak ada yang tua.
Yang masih muda juga boleh.
Saya mau laporan.
Agus sama Yayat udah nerima karyawan yang saya bawa semua.
Biar bisa jalan dua tim.
Buat markir di mana?
Bukan buat markir.
Tapi buat nagih iuran keamanan di kaki lima.
Terus tadi Yayat bilang ke semua karyawan baru.
Kalian akan bekerja di bawah komando dari komandan dan wakil komandan secara langsung.
Yang lain kalian abaikan saja.
Saya tahu itu maksudnya supaya mereka mengabaikan saya.
Ya udah, itu nggak usah kita bahas.
Kamu yang ngawasin.
Mereka semua saya yang bawa.
Saya nggak mau mereka ngecewain Agus.
Soal kerjaan sama uangnya.
Itu urusan Agus.
Kelihatannya memang bukan orang dalam.
Dia diajak cuma buat nyari orang-orang yang mau kerja.
Jadi wajar dia nggak kenal Bang Edi.
Jalur dia mentok di Agus sama Yayat.
Yang disebut sebagai komandan dan wakil komandan.
mereka gue yang kaya
mereka gue yang kaya
Kalian sudah paham cara kerjanya?
Sekarang kalian coba.
Berarti tadi Mama ngasih garamnya kebanyakan.
Pulang yuk, Mak.
Saya belum masak.